Desa Adat Tenganan Pegringsingan di Kabupaten Karangasem, Bali.
Masyarakat memang lebih aktif lagi untuk mengambil vaksin ini ya.
Apalagi kalau bukan jengkol.
Dan ia mengatakan sebagian besar pengemudi adalah pengguna multi aplikasi itu.
Bagaimana perbincangan dan keputusan itu terjadi?